Apakah rencana mengubah jam kantor menjadi solusi yang tepat, yang jitu untuk mengurai masalah kemacetan di ibu kota?
Atau sebenarnya memang ada akar masalah lain yang selama ini menjadi momok ibu kota terkait dengan kemacetan yang belum tertangani secara maksimal.
Kami bahas malam hari ini bersama Edison Siahaan, Ketua Presidium dari ITW.
Selamat malam, Pak Edison.
Malam, Mbak Tiffany.
Selamat malam, terima kasih Bapak sudah bergabung dengan kami malam hari ini terkait dengan usulan untuk mengubah jam bekerja atau jam kantor untuk mengurai masalah kemacetan.
Ini solusi yang tepat?
Tepat dan efektif bukan.
Tetapi solusi itu patut diperhitungkan, patut dibahas.
Tetapi kalau untuk
Mengatasi kemacetan, apalagi dalam sekarang ini kan kondisi lalu lintas kita ini sudah masuk dalam kategori gawat darurat ini kalau di rumah sakit ya.
Jadi sebentar lagi mungkin masuk ICCU, mungkin nggak tahu lah ini ya.
Nah, jadi kalau hanya langkah-langkah seperti ini dilakukan, artinya hanya pembatasan gerak kendaraan, gerak manusia itu tidak akan efektif.
Contohnya seperti ganjil genap.
Ketika mobil dia yang ganjil, maka dia harus.
Membeli lagi mobil yang genap.
Penyebab kemacetan yang utama, utamanya penyebab kemacetan yang sekarang itu adalah jumlah kendaraan, populasi kendaraan yang tidak terkendali.
Sehingga ruas dan panjang jalan yang ada tidak mampu lagi menerimanya.
Itu persoalan pokoknya.
Kemudian kedua adalah.
Kesadaran tertib berlalu lintas masih rendah.
Disertai dengan penegakan hukum yang masih.
Tiga persoalan pokok itu ya, selain karena mungkin ada kecelakaan, ada pembangunan jalan, jadi pengecilan ruas ruas jalan sehingga.
Tapi itu kan temporer. Yang
Yang permanen menyebabkan kemacetan itu, memicu kemacetan itu adalah tiga tadi itu.
Lalu kenapa bukan itu yang disentuh gitu loh? Kenapa harus orang lah jam kerja lah yang dirubah gitu loh.
Itu jadi seperti.
Kepala gatal, kaki digaruk gitu, nggak kena gitu loh.
Kalau tadi Pak Edison sampaikan tiga intinya poin akar permasalahannya adalah.
Jumlah kendaraan, kemudian law enforcement atau penindakan hukum, kemudian terkait dengan kesadaran atau kepatuhan masyarakat terhadap berkendara atau lalu lintas.
Selama ini sebenarnya kebijakan-kebijakan untuk mengatasi masalah kemacetan dari zaman bahala kala ada 3 in 1, ganjil genap, kemudian juga penyediaan transportasi.
Masal yang terus dikebut dengan adanya Transjakarta, kemudian juga sekarang ada MRT dan lain sebagainya.
Kebijakan kebijakan ini tidak berhasil atau tidak bisa menjadi penunjang akar permasalahan yang tadi disampaikan oleh Pak Edison?
Iya, kebijakan yang selama ini kan hanya sebatas soal pembatasan saja.
Pembatasan bukan pembatasan jumlah kendaraan, tapi pembatasan gerak gitu.
Artinya.
Jumlah kendaraan itu terus membengkak, tetapi yang dibatasi hanya geraknya.
Jadi di sana tidak ada rasa apa, ada ketidakadilan di sana.
Kok kita dibolehkan membeli kendaraan tetapi tidak boleh menggunakannya?
Nah, kemudian upaya-upaya yang dilakukan itu kita lihat sendiri.
Apakah tidak memberikan dampak yang signifikan terhadap upaya untuk mewujudkan keamanan, keselamatan, dan ketertiban kelancaran lalu lintas itu.
Sebenarnya yang kalau.
Ini adalah sebuah proses yang pembiaran ya.
Seakan-akan seperti kita ini seperti beternak gitu loh.
Beternak, akhirnya sekarang kita panen kemacetan itu.
Padahal kalau dari dulu, dari beberapa tahun lalu.
Dilakukan pembatasan ataupun moratorium berjangka gitu ya.
Penjualan kendaraan bermotor maupun usia kendaraan bermotor.
Mungkin kita tidak separah sekarang ini.
Tetapi kalau ini terus dilakukan hanya soal pembatasan gerak, pembatasan gerak, pembatasan aktivitas.
Stagnan nanti jadi bisa jalan raya ini loh.
Jumlah kendaraan di Jakarta itu luar biasa loh.
Juta lebih, 21 juta unit lebih di Jakarta tuh.
Dua kali lipat dari jumlah penduduknya.
Jadi kalau ini sekali bergerak semua, parkir itu jalanan.
Jadi siapkan transportasi angkutan umum yang terintegrasi ke seluruh pelosok ibu kota.
Dan terjangkau secara ekonomi.
Yang bisa memberikan jaminan bahwa transportasi angkutan umum itu nyaman, aman, dan tepat waktu.
Orang tidak akan mau menggunakan kendaraan pribadi.
Evaluasi sejauh ini terhadap penyediaan transportasi massal di Jakarta sendiri.
Atau dari daerah penyangga menuju ke ibu kota.
Karena banyak sekali juga para pekerja kan yang ada di suburban.
Seperti apa, Pak Edison?
Jadi transportasi angkutan umum yang kita ada sekarang seperti katakanlah Transjakarta ya.
Kan masih hanya sekitar melintasi jalan-jalan besar, jalan-jalan protokol gitu.
Apakah kita pungkiri bahwa dari untuk menuju halte-halte transportasi angkutan
Apa itu bus Transjakarta itu orang bisa dua sampai bahkan ada yang sampai tiga kali menggunakan kendaraan gitu loh untuk sampai ke situ.
Artinya naik ojek, naik angkot baru nyampe ke tempat.
Jadi belum terintegrasi ke seluruh pelosok.
Itu yang membuat orang akhirnya memilih untuk memiliki kendaraan, menggunakan itu untuk beraktivitas.
Oke, mengapa Anda melihat tidak adanya upaya atau keberhasilan untuk mengintegrasikan itu semua?
Karena kalau mengintegrasikan itu semua tidak berbicara.
karena tidak berbicara mengenai dki jakarta sendiri ya kan
Karena banyak daerah-daerah lain tentunya dan harus punya koordinasi dengan daerah-daerah tersebut, wilayah tersebut.
Nah, itu yang kita lihat belum ada.
Pemerintah Pemprov DKI sendiri seakan-akan membuat kebijakan sendiri.
Padahal harusnya bersamaan, bersinergi dengan pemerintah penyangga kota-kota ibu kota.
Kan harusnya seperti itu.
Tapi itu yang belum terbangun bagus.
Sehingga kebijakan sendiri.
Permasalahannya bareng gitu loh.
Akhirnya tidak efektif.
Harusnya ada langkah baru.
Aduh, ada langkah yang efektif itu harus dilakukan.
Seperti itu tadi, terintegrasinya transportasi angkutan umum itu.
Baik itu dari yang besar hingga sedang dan kecil angkutannya itu.
Harus terintegrasi langsung gitu loh.
Jadi masyarakat juga selain terintegrasi dan nyaman ya, nyaman aman.
Jangan naik angkot jadi kecopetan ya.
Itu harus bisa digaransi.
Sehingga orang tidak merasa was-was atau bisa mendapatkan waktu yang tepat apabila dia menggunakan transportasi angkutan umum.
Bukan lalu bermacet-macet, akhirnya semua schedule-schedule yang dia buat jadi berantakan gitu loh.
Kalau usulan untuk mengubah jam kantor ini Anda lihat mungkin tepat tadi Pak Edison sampaikan.
Tapi tidak akan berjalan maksimal.
Tidak akan berjalan terlalu efektif lah ke depannya.
Membayangkan bagaimana sistem transportasi yang ada di ibu kota pada saat ini.
Artinya masih jauh sekali dari harapan, tapi paling tidak ada perubahan Anda lihat.
Iya, iya. Perubahan tetap ada.
Cuma perubahannya apakah ke arah yang lebih baik atau tidak, kan itu persoalannya sekarang.
Jadi kalau hanya mengganti jam kedua itu kan harus banyak lagi yang harus dibahas itu.
Masing-masing instansi, masing-masing departemen, masing-masing perusahaan kan tidak semudah itu merubah jam kerjanya gitu loh kan.
Coba kementerian ini merubah jam kerjanya itu, waduh.
Iya, karena nantinya akan bersinggungan dengan pelayanan publik dan lain sebagainya pastinya.
Otomatis kalau dimulai jam 10, katakan jam 10 pagi.
Harus selesai harus pulang kantor jam 9 malam atau jam 8, jam 8 kan.
Apakah kita masih bisa berurusan ke kantor jam 20?
Gitu loh. Jadi bagus itu.
Idenya itu boleh, tapi bukan solusi efektif itu.
Hanya sama saja seperti ganjil genap, 3 in 1 gitu.
Jadi hanya permukaannya aja yang disentuh gitu loh, tipis-tipis lah gitu loh.
Oke, kita selama ini melihat bahwa kemacetan itu menjadi momok, menjadi masalah.
Tapi sebenarnya itu bukan akar masalah.
Akar masalah dari akar masalah yang ada begitu ya Pak Edison selama ini.
Oke, baik. Kita akan lihat.
Itu hasil hasil apa itu hasil dari ternak yang selama ini kita pelihara gitu loh.
Inilah hasilnya sekarang. Dan ini akan lebih parah loh.
Percaya deh, kalau tetap tidak ada kontrol terhadap populasi kendaraan itu akan lebih parah.
Oke, kita akan lihat bagaimana kajian usulan ini ke depannya malam hari ini.
Tadinya kita juga sudah mengundang.
Berupaya untuk mengundang Wakil Gubernur DKI Jakarta, Pak Ahmad Riza Patria.
Namun beliau berhalangan untuk ikut berdiskusi dengan kita malam hari ini.
Mudah-mudahan apa pun usulannya selama itu bisa membuat wajah Jakarta, transportasi Jakarta lebih baik.
Tapi paling tidak harus dilihat juga bagaimana akar masalah dan juga membereskan, membenahi itu semua ya.
Terima kasih Pak Edison Siahaan sudah bergabung dengan kami malam hari ini. Selamat malam, sehat selalu.
Terima kasih Mbak Tiffany. Salam.